Hei, lo nggak bisa lari ke mana-mana lagi. Oh ya? Terus kalau misalnya
Nggak mau nyerahin perempuan itu, kalian berdua mau ngapain? Macem-macem nih anak. Apa? Ah, nggak usah panggil.
Juga sih. Coba sebentar gue pikirin dulu. Kita harus kayak gimana.
Gue tahu di mana tempat supaya mereka nggak tahu lu di mana.
Udah, lo ikut gua aja. Ya udah, tapi jangan dibawa ke tempat aneh-aneh. Siapa juga yang mau?
Pak Tristan baru aja tahu kalau Tasya udah diculik di sekitar hotel.
Saya butuh Anda ke sini sekarang. Pak Tristan butuh Anda, Pak.
Mi, kalau Tristan tahu ini semua gara-gara kita, kita bisa ketahuan sama Tristan, terus gimana? Shh, tenang, tenang, tenang. Pokoknya kamu ikutin semua yang Mami lakuin.
Hilang? Benar Tasya hilang?
Papa janji sama aku. Bapak yang maksa Tasya untuk tinggal di sini, kan?
Justru di sini Tasya hilang.
Bapak janji sama aku, Bapak akan melindungi anakku. Sekarang anakku hilang. Semua salah.
semua semua salah bapak bapak harus bertanggung jawab
Tasya nggak ada, Maudi. Tasya hilang.
Saya minta maaf sebesar-besarnya, Bu. Ini memang kesalahan saya, Bu.
Tapi saya janji, saya akan menemukan Tasya ke mana pun dia pergi.
Dan pelakunya nggak akan saya biarin lolos, Bu.
Sekali lagi saya minta maaf. Saya permisi, saya harus nyari Tasya. Dan saya nggak punya waktu.
Lacak, di mana dia sekarang?
Saya sudah menemui target, Pak. Dan dia berada di sekitar sini.
Kamu kirim sekarang juga ke handphone saya.
Ya, baik, Pak. Langsung aku.
Sesuatu, Mi, sama mereka. Tenang, Mami selalu punya ide, sayang. Ide apa? Kamu carilah lampu sorot di atas.
Maksudnya? Maudy, Tristan itu sekarang pergi mencari Tasya, ya kan? Nah, kita bikin pencarian dia.
Jadi mudah. Kita bantu dia. Pasti dia akan berterima kasih kan nanti sama kita. Ngerti nggak? Kamu nyambung nggak? Hmm? Nyambung.
Tasya, Tasya.
Di mana Tasya? Kamu di mana?
Udah lo tenang aja.
Sial. Kejar, kejar. Turun dong. Hah? Iya, turun cepetan. Lo mau ngapain di sini? Sampai
Rumah siapa? Ih, bawel banget deh. Udah mau ditolongin juga, udah tinggal ikut. Tapi Udah, yuk.
Lu masuk ya. Sama nih, tolong bawain gitar gue juga. Taruh di dalam. Udah.
Kok dikunciin sih? Buka.
Terus kalau misalnya gue nggak mau nyerahin perempuan itu, kalian berdua mau ngapain?
Usah panggil pakai papa segala. Sekarang apa lagi masalah kamu? Hmm? Panjang ceritanya. Panjang apa? Hah? Panjang dosa kamu sampai
Kamu nggak bisa ceritain. Papa selalu berharap kamu pulang itu membawa sesuatu yang nggak berhubungan.
Dengan masalah. Nih kan, yang kayak gini-gini nih. Hah? Belum dengar penjelasan udah nyalah-nyalahin aja. Kali ini aku bawa kebaikan.
Agak sedikit ada masalah sih, cuman ya aku yakin pasti bikin Papa bangga. Pret! Kamu selalu bikin Papa kecewa.
Kamu tuh selalu bikin Papa kecewa. Ya, Papa tenang dulu dong, Pak. Dengerin dulu penjelasan.
Aku kenapa orang dua itu ada di sini.
Selalu aja ada alasannya.
Dia nggak ada sama kita, Bos.
Yang bawa dia.
Dan orangnya naik motor, Bos.
Tadi ke arah sono, Bos.
Ya, ke sana, Bos.
Sebenarnya lo tahu nggak sih tujuannya mau ke mana?
Dari tadi udah muter-muter nggak jelas, tau nggak?
Diem lagi. Udah, aku turun aja sini.
Lu gitu sih, dikit-dikit dimasukin perasaan.
Sebenarnya sih, setelah kejadian tadi.
Aku tuh nggak tahu harus ke mana.
Soalnya semua tempat tuh udah nggak aman.

Ini cuma saran ya.
Mendingan lu pilih tempat yang paling aman menurut lo.
Yang pernah lu samperin.
Nah, kita ke sana.
Mobilnya udah berhenti.
Aduh, di mana ya ini? Gelap sekali.
Aku butuh sedikit cahaya. Tuhan, tolong aku Tuhan. Aku butuh sedikit cahaya.
Aku
aku butuh sedikit cahaya
tuhan tolong aku tuhan
Sampai jumpa lagi.
sedikit aja tuhan